Dinas Kesehatan Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta mengonfirmasi 12 orang positif antraks.
Mereka terpapar antraks setelah mengkonsumsi daging dan kontak erat dengan ternak yang terkena antraks.
Hasil positif pasien antraks ini berdasarkan hasil uji laboratorium Balai Besar Penelitian Veteriner Bogor.
Terhadap 16 sampel warga pada Rabu.
Warga yang terkena antraks, 7 di antaranya merupakan warga desa Hargomulyo, Kapanewon, Gendang Sari.
Dan 5 lainnya dari Desa Gombang, Kapanewon, Ponjong.
Meski begitu, para pasien tetap dirawat di rumah masing-masing karena tidak mengalami gejala berat.
Hingga saat ini Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan setempat masih terus memantau zona merah daerah yang terdampak antraks.
Agar bakteri tidak meluas.
Setelah keluar hasilnya 12 orang ternyata betul positif antraks. Nah, dari 12 ini yang